Pencarian Emmeril Khan Mumtaz atau Eril, putra sulung Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Yang hilang saat berenang di Sungai Aare Bern, Swiss masih terus dilakukan.
Pada Senin waktu setempat, pencarian dilakukan oleh aparat polisi air dan darat Bern.
Sementara tenaga pemadam kebakaran dan tenaga kesehatan tidak lagi terlihat.
Meski kondisi air jernih, namun arus yang kencang tidak memungkinkan melakukan penyelaman.
Beginilah penampakan Sungai Aare Bern, Swiss pada Senin siang.
Hingga 2 km dari lokasi di Schwellenmateli, beberapa warga beraktivitas seperti biasa.
Seperti berwisata dan
Berenang meski suhu air tergolong dingin mencapai 13 derajat Celcius.
Namun 1 kilo dari Swellan Mateli, warga tidak diperkenankan beraktivitas di dalam air.
Dikarenakan adanya bendungan Swelem Mateli.
Sementara itu, 1 kilo dari lokasi Eril masuk ke sungai di Marzilbat.
Hingga Swelemateli terlihat polisi air hilir mudik mencari korban.
Sebelumnya Eril hilang saat berenang di Sungai Aare, Bern, Swiss pada Kamis 26 Mei 2022.
Ia diduga terseret arus sungai yang cukup deras.
Ketika itu Eril sedang berada di Swiss.
Untuk mencari sekolah dan beasiswa.